Ingat, Tasya itu beda.
Nah, kamu itu masih anak bayi, masih sok-sokan, masih sok kepo.
Nggak boleh kepo, nggak boleh kepo, nggak boleh kepo.
Apaan sih? Iya.
Berisik ditanya gitu doang. Kau hadir dalam berikan makna.
Itu pas Tasya datang.
Mendingan kakak tanya langsung sama Tasya ya daripada nanya-nanya aku.
Mama tuh seneng banget kamu bikin kue.
Tapi gak mungkin kan kamu terus terusan pakai uang saku kamu.
Sampai habis buat eksperimen.
Tapi Alma seneng kok, Ma.
Kalau nggak gini aja deh, Mama kasih tantangan gimana?
Kamu jual kue coklatnya, terus uangnya ditabung.
Nah, terus mama tambahin deh buat beli oven baru.
Tapi syaratnya kamu bikinnya pas weekend aja.
Terus nggak boleh ganggu sekolah.
Tapi ovennya janji kan ya? Ovennya janji dong harus ya.
Wih, seneng banget.
Oh, dibeliin HP baru ya sama mama ya?
Lebih dari itu.
Kok adek doang sih yang dibeliin HP baru? Kakaknya juga dong ya.
Kamu dibohongin sama adik kamu aja percaya sih?
Ya beneran juga gak apa-apa kali, Ma.
Nyam-nyam banget kayaknya. Aku cobain ya.
Boleh, tapi bayar.
Ya, kok bayar sih?
Iya, biasanya gratis.
Iya, sekarang aku jualan.
Mulai hitung-hitungan sekarang ya.
Atau nggak gini aja deh, Tasya bantuin jualan, ya kan?
Nanti kalau kejual 5, Tasya dapat 1.
Ini satu harganya 10.000.
Yaudah, oke, sini aku jualin.
Mumpung jam istirahat.
Alma, aku juga bantu foto ya.
Tenang, cuma teman-teman sini aja kok.
Boleh, boleh, tapi jangan sampai keluar-keluar gitu ya.
Aku belum bisa nerima yang punya aku.
ayo siapa yang mau beli peco
Kamu juga suka ya sama Kak Jason?
Suka-suka apaan? Enggak ada.
Kok enggak sih? Jelas-jelas tadi kamu bilang yes gitu.
Berarti kamu suka dong?
Kan, aku mau punya oven baru.
Pusing deh aku.
Pikiran kamu tuh cuma coklat, oven, dan kue.
Gak pernah mikirin gebetan apa?
Gebetan nggak mungkin nggak punya dong.
Udah, cukup. Aku pusing. Aku mau makan kue coklat dulu. Bye-bye. Oke.
Ada HUT sekolah sama bazar. Bisa jualan nih kayaknya.
Ada acara tukar kadonya juga, Al.
Kayaknya coklatku bakal laku deh.
Kau mau nggak terima pesanan coklat?
Tapi bentuknya harus yang spesial.
Bisa, bisa. Nanti aku email ya.
Mesen coklat aja pakai email.
Biarin aja, kan cuma Alma doang yang boleh tahu.
Gak apa-apa kok, Rum. Mau pakai tulis pakai surat juga gak apa-apa.
Ingat, jangan sampai Tasya tahu.
Iya, enak aja.
Kamu mau nggak jadi asisten aku?
Bayar nggak?
Tasya nggak main ke sini.
Eh, mau tanya dong.
Tasya tuh sukanya apa ya? Terus suka gimana gitu orangnya?
Yang kakak lihat, nah itu Tasya.
Iya, kalau itu tahu.
Cuma tuh maksudnya kayak di hobinya apa, makan apa, suka ke mana gitu ya kan?
Ya kakak tanya sendirilah sama Tasya.
Alah, kepo, anak kecil kepo. Udah gak usah kepo-kepo.
Bentar, bentar, bentar, bentar. Ini yang kakak tanya itu siapa sih?
Kalau Alma itu kecil.
Berarti Tasya juga masih kecil, orang sama-sama kelas 2.
Berarti kakak kepoin anak kecil dong?
Ingat, Tasya itu beda.
Nah, kamu itu masih anak bayi, masih sok-sokan, masih sok kepo.
Nggak boleh kepo, nggak boleh kepo, nggak boleh kepo.

Itu pas Tasya datang.
Mendingan kakak tanya langsung sama Tasya ya daripada nanya-nanya aku.
Kakak mau nanya.
Nggak ada yang mau ditanya kok.
Iya, nggak ada.
Yaudah, aku ke depan dulu ya.
Itu si Rumi nungguin di depan. Kita mau jalan ke mall.
Oh, mau ke mall? Yaudah tunggu ya, aku ganti baju dulu.
Aduh, ini ngapain sih beli baju?
Ya buat dipakai dong, Al. Masa ya baju buat dimakan gimana?
Tapi bosen dari tadi ngeliatin baju mulu.
Aduh, Alma, kita tuh beli baju untuk acara ulang tahun sekolah. Emangnya kamu enggak?
Kita nggak boleh pakai baju bebas, pakai baju seragam sekolah bolehnya.
Masa iya kita pakai baju sekolah? Gimana coba kalau kita nggak bisa TP-TP itu sama anak kelas 3?
Ya elah, ketemu anak kelas 3 tiap hari kok.
Ih, Alma, lo itu normal gak sih?
Ampun, anak kelas 3 itu ganteng-ganteng.
Udah biarin ya.
Kapan ya punya toko kayak gini? Diliatin tiap hari juga kayaknya nggak bosen-bosen.
Ya maaf, nggak sengaja.
Kalau lo sengaja, gue udah dorong balik.
Al, lo dari tadi kita cari-cariin, taunya ada di sini.
Iya, hampir aja kita mau lapor security ada anak bayi hilang.
Guys, Marel tuh anaknya jutek ya, marah-marah mulu.
Emang ada Kak Marel ya?
Hei, kalian mau bareng?
Loh, Meryl ikutan Jason?
Loh, Rel, lu tadi ketemu sama mereka? Kok gak bilang sih?
Yaudah Kak Jason, kita ikut bareng aja ya.
Rel, lu pindah belakang deh. Biar cewek-cewek yang di tengah ya.